Jaringan Pendidikan Pemilih untuk Rakyat meminta tim seleksi atau timsel KPU dan Bawaslu membuka daftar riwayat hidup para kontestan pada publik.
Hal ini agar publik dapat mengetahui rekam jejak para kontestan yang akan menjadi komisioner penyelenggaraan pemilu.
Hidup para kontestan gitu ya. Koordinator JPRR, Nurlia Dian Paramita mengatakan timsel perlu menjamin kualitas dari para kontestan dengan memberikan tes yang berkualitas untuk menguji peserta. Jadi setiap orang itu bisa mengakses yang ingin mengawasi gitu ya, melihat track recordnya siapa dia gitu, yang dapat diakses. Nah, tentu ya tidak semua ya, misalnya kayak NIK ya.
Misalnya melalui pertanyaan yang dapat mengidentifikasi sejauh mana kontestan memahami problematika pemilu Data pemilihan Mana pun ya istilahnya kita bersama-sama berikhtiar begitu ya untuk bisa.
Selain itu, pembukaan kanal laporan mengenai uji kelayakan atau kepatutan juga harus dilakukan agar informasi dapat tersebar luar pada masyarakat. Anak-anak muda. Dan tentu digitalisasi pemilu, saya kira tadi saya sama-sama sepakat sebagai bentuk terobosan inovasi perlu disiapkan dan disimulasikan secara
Jangan sampai kemarin kan saya di Provinsi Jawa Barat itu berkumpul dengan teman-teman di partai politik gitu ya, seprovinsi Jawa Barat, dan berdiskusi bersama Penyelenggaraan pemilu nantinya harus memiliki pengalaman dan daya tahan yang cukup mengingat ke depan penyelenggara pemilu akan menghadapi tantangan dan intervensi.